Padahal Elsa baik-baik aja.
Perasaan aku tetap gak enak.
Rasanya ada sesuatu yang buruk terjadi sama Elsa.
Kamu kenapa sampai nangis?
Kamu tuh gak usah pura-pura lagi sama Mama, Ren.
Begitu tahu kalau kamu itu bohong sama mama.
Hakim itu sudah cerita semuanya sama Mama.
Yang selama ini kamu bilang Kimberly, Kimberly.
Nama benarnya Kiki kan?
Dia sudah cerita semuanya sama Mama.
Dia bukan pacar kamu.
Dan kalian itu gak pernah pacaran.
kiki kamu sudah tahu
Bukan asisten CEO di perusahaan Rusia.
Asisten rumah tangga di rumahnya Pak Aldebaran, bos kamu itu.
Aku.
Sekarang kamu jelasin sama Mama.
Kenapa kamu berbohong?
Dan Mama tuh gak habis pikir sama kamu.
Kenapa kamu ajak-ajak asisten rumah tangga Pak Aldebaran untuk menipu Mama?
Dan kamu lakukan itu sama mama kamu sendiri.
Aku tahu aku salah, Ma.
Tapi aku gak ada maksud buat bohongin mama.
Atau aku suruh Kiki buat bohong juga sama mama.
Dia ngundang aku di pernikahan dia.
Aku gak punya pacar.
Dan aku malu buat datang.
Aku ngajak Kiki buat pura-pura jadi pacar aku.
Jadi kamu selama ini juga berbohong sama Nina.
Enggak gitu, Ma.
Awalnya aku emang bohong ke Nina.
Dan dia kerja jadi asisten pribadi.
Ceo di perusahaan Rusia.
Aku gak nyangka kalau.
Dan memang waktu itu.
Mama semangat banget pengen ketemu sama Kiki.
Ya udah akhirnya.
Aku terpaksa buat.
Bohong terus sama mama.
Mama sangat kecewa sama kamu, Ren.
Ini urusannya nyelidikin Ricky aja.
Sekarang ditambah sama masalah mama.
ada genteke tambah sama
Belum, Pak, nggak ada.
Loh, Elsa.
Begini. Coba, coba, coba.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Elsa udah pulang? Udah.
Udah ngubungin kamu?
Maaf aku lupa ngabarin Pak soalnya.
Tadi sempet panik.
Nelfonin Elsa nggak diangkat.
Terus cari cari juga nggak tahu di mana.
Tapi sekarang udah balik, Pak.
Memang Elsa tadi ada meeting dengan bosnya.
Oh gitu, alhamdulillah kalau gitu.
Sekarang Elsa udah pulang?
Papa mau bicara.
Kamu baik-baik aja kan?
Baik-baik aja kok.
Tadi waktu buka puasa.
Papa telepon kamu.
Tapi gak diangkat-angkat.
Tadi papa juga coba telepon Nino.
Papa mama sampai punya firasat.
Kalau akan terjadi sesuatu yang buruk.
nggak ada apa apa
nggak ada apa apa
nanti aku cuma mau ngobrol

pak maaf ya pak
Aku udah bikin papa khawatir.
Maaf juga tadi aku nggak angkat teleponnya.
Tapi aku tadi baik-baik aja kok.
Sekarang Papa udah lega kok.
Ya udah, sekarang papa dan mama.
Mau istirahat dulu ya.
Kamu juga istirahat.
Salam buat Nino.
Sama mertua kamu.
Salam juga buat mama ya, Pak.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tadi ternyata Elsa lagi meeting sama bosnya.
Jadi dia nggak bisa angkat telepon.
Artinya nggak ada kejadian apa-apa, Ma.
Kekhawatiran kita nggak ada alasannya.
Syukur kalau Elsa nggak ada apa-apa ya, Pak.
Udah kita istirahat mah.
Padahal Elsa baik-baik aja.
Perasaan aku tetap gak enak.
Rasanya ada sesuatu yang buruk terjadi sama Elsa.
Kamu kenapa sampai nangis?
Aku terharu aja.
Mungkin juga karena aku lagi melo kali ya.